Untuk membangun kultur bersepeda di Indonesia, tidak bisa semata dilihat dari seberapa meningkat jumlah pesepeda yang ada.
Tetapi juga harus diikuti dengan adanya edukasi yang serius tentang bagaimana menjadi pesepeda yang tertib.
Dengan tertib menggunakan sepeda, maka para pesepeda akan diakui dan dihormati keberadaannya oleh pengguna jalan lainnya.
Salah satu bentuk edukasi bagi pesepeda dilakukan di kawasan Senayan, Jakarta, Jumat pagi.
Sejumlah pegiat transportasi seperti Bike to Work Indonesia, FDTJ, Masyarakat Transportasi Indonesia, dan sebagainya membuat dan membagikan buku saku panduan bersepeda.
Untuk memandu para pesepeda. Sekarang kan banyak nih pesepeda yang bermunculan.
Mereka kadang-kadang kan abai dengan aturan dan etika di jalan.
Jadi dengan adanya panduan bersepeda ini mudah-mudahan membuat mereka semakin tahu bagaimana beretika di jalan.
Dalam buku saku ini terdapat aturan yang mendasar tetapi kerap dilupakan para pesepeda.
Mulai dari apa saja kelengkapan sepeda dan perlengkapan yang harus dibawa.
Sinyal tangan untuk berbelok, mendahului, dan berhenti.
Saran untuk melakukan hook turn saat berbelok di persimpangan.
Juga tentunya panduan tentang posisi pesepeda yang harus berada di kiri jalan atau di jalur yang disediakan.
Di kawasan Sudirman sebetulnya sudah ada pop-up bike lane, tetapi
Namanya juga jalur pop up, sewaktu-waktu bisa dihilangkan untuk memberikan prioritas bagi mobil ataupun juga sepeda motor.
Tapi enaknya naik sepeda ada aturan yang memperbolehkan.
Di antaranya adalah Perda DKI nomor 5 tahun 2014 tentang transportasi bagi
Menggunakan trotoar dengan syarat tetap memprioritaskan pejalan kaki.
Dan syarat utama lainnya adalah tidak ada jalur sepeda di jalan yang kita lalui.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo menyatakan,
Buku saku ini akan dibagikan secara masif.
Pembagiannya ada dua pola. Yang pertama akan dibagikan kepada pesepeda.
Yang kedua, komunitas akan bekerja sama dengan
Di mana di setiap sepeda akan dipasang, akan diberikan disertai dengan buku panduan ini.
Sehingga mereka akan terinformasi langsung pada saat terjadi transaksi pembelian sepeda.
Para pesepeda menyambut baik adanya edukasi seperti ini.
Harapannya ke depan pesepeda semakin aman, kemudian jumlah pengguna sepeda sebagai alat transportasi meningkat.
Jadi kita semua bisa bersepeda dengan
Nyaman di kota Jakarta ini.
Edukasi penting untuk terus dilakukan secara berulang, mengingat semakin banyaknya pengguna sepeda di Indonesia.
Survei yang dilakukan Bike to Work Indonesia terhadap 14.328 responden di seluruh Indonesia mencatat.
Murni menggunakan sepeda untuk berolahraga.
Mahardika Utama, Indra Raharja, Jakarta.